Polisi telah menangkap 10 orang dalam kasus pembunuhan petugas pajak di Kabupaten Nias, Sumatera Utara.
Salah satu tersangka adalah pelaku pembunuhan yang merupakan pengemplang pajak senilai 14,7 miliar rupiah.
Setelah tewasnya Parada Toga Franciano dan Sozo Nola Lase.
Petugas Direktorat Pajak Kabupaten Nias, Sumatera Utara.
Direktur Jenderal Pajak dan Kepala Kepolisian Republik Indonesia menggelar pertemuan.
Kapolri menghendaki setiap petugas pajak yang hendak melakukan penagihan meminta pengawalan polisi.
Polisi sendiri harus selalu siap bila diminta mengawal demi menjaga keamanan sesama petugas.
Tugas yang mengandung risiko terhadap diri petugas, kami sampaikan supaya meminta pendampingan dari pihak kepolisian.
Saat kejadian, kedua petugas pajak bermaksud menagih pajak senilai
14,7 miliar.
Jadi mereka punya tunggakan pajak nilainya sebesar 14 miliar. 14 miliar di daerah Sibolga atau di daerah Nias adalah sangat besar. Dan kami
Juga sangat menyesalkan karena salah antisipasi.
Kami mengira daerah itu aman-aman saja.
Kedua petugas pajak dibunuh pengusaha getah karet Agusman pada Selasa sore.
Badru Zamal, Jakarta.